Lebih bagus rakit PC desktop atau beli laptop?
Mungkin banyak dari Anda yang bingung untuk memilihnya.
Ini adalah sebuah pertanyaan sederhana namun sulit dijawab.
Banyak aspek yang bisa dipertimbangkan terlebih di masa bekerja dari rumah seperti sekarang.
Banyak orang yang membutuhkan perangkat yang mumpuni untuk menunjang pekerjaannya.
Komputer desktop dan laptop memang memiliki keunggulan dan kelemahan masing-masing.
Pengguna dapat menyesuaikan dengan kebutuhannya.
Untuk merakit komputer desktop bukanlah hal yang sulit.
Anda dapat mencari di online atau datang langsung ke gerai komputer.
Merakit desktop memiliki kelebihan, yaitu harga yang lebih murah ketimbang membeli laptop.
Selain harga yang relatif lebih murah dalam merakit desktop,
Anda dapat memilih spek sesuai kebutuhan yang Anda inginkan.
Komputer desktop juga dengan mudah dirawat.
Dan Anda juga dapat meningkatkan performa.
dan keuntungan yang anda inginkan
Ganti komponen hardware yang mungkin sudah tidak sesuai dengan kebutuhan Anda saat itu.
Untuk daya tahan, komputer desktop juga memiliki ketahanan lebih lama.
Tergantung kebutuhan mereka lagi.
Cuman kalau biasanya mereka rakit PC itu.
Biasanya ada juga yang persentasenya untuk kebutuhan gaming juga gitu.
Sekalian editing, sekalian WFH di rumah juga.
Tidak semua desktop berharga lebih murah dari laptop.
Ada juga yang lebih mahal.
Misalnya komputer desktop untuk pekerja video atau profesional game.
Desktop ini memiliki spesifikasi jauh di atas komputer pekerja biasa.
Hardware yang dibutuhkan kadang sangat mahal.
Lain halnya dengan laptop atau komputer jinjing.
Laptop dinilai lebih mudah dibawa berpergian.
Dan tidak perlu tempat khusus.
Laptop juga biasanya bergaransi resmi.
Jadi tidak usah khawatir ketika laptop kita terjadi kerusakan selama masa garansi.
Bagi pekerja yang membutuhkan laptop berkemampuan tinggi,
Para produsen laptop juga menyediakan spesifikasi laptop dengan performa maksimal.
Laptop dengan spek tinggi ini memang harganya cenderung lebih mahal dari komputer desktop.
Salah satu motion grapher di salah satu stasiun TV swasta mengatakan laptop lebih praktis dan hemat listrik.
Pertama sih lebih praktis.
Kemudian bisa hemat listrik juga.
Kemudian bisa nyari WiFi ke mana aja.
Tanpa harus pakai LAN.
Kalau komputer kan biasanya di rumah pakai LAN aja.
Pandemi membuat orang lebih banyak mencari komputer pribadi yang sesuai dengan jenis pekerjaannya.
Produsen desktop dan laptop sudah memberikan banyak pilihan.
Konsumen dapat memilih yang sesuai kebutuhan.
Menurut pengamat teknologi Dedi Irfan, idealnya konsumen memiliki keduanya.
Desktop dan laptop sebenarnya memiliki manfaat yang saling berkaitan dan saling melengkapi.
Pilih mana, PC desktop atau PC laptop atau laptop PC.
Kalau buat saya sih sebetulnya.
Kalau memang dananya mencukupi, kenapa nggak dua-duanya?
Bagi dua dananya.
Karena dua-duanya akan punya kelebihan yang masing-masing tidak bisa mengalahkan.
kalau kita memilih laptop
Mengalahkan. Jadi kalau punya dua-duanya.
Ini akan saling melengkapi. Yang satu akan
Mesin yang sangat bisa tahan.
Lama di rumah, upgradable. Yang satu lagi.
Akan jadi mesin kalian.
Di jalan gitu, buat jalan-jalan, dibawa dibawa ke
Mana-mana gitu.

Dasarnya desktop atau laptop.
Memiliki kelebihan dan kekurangan.
Masing-masing.
alasan penting adalah
Teknologi untuk memanjakan konsumennya.
Konsumen tinggal memilih kebutuhan komputer yang diinginkan.
Jadi, Anda pilih laptop atau rakit desktop.
Randy Putrama, Indra Raharja, Jakarta.